Kita harus cepat berangkat loh.
Nanti kan nggak tahu tempatnya di mana.
Jadi kita paling nggak harus.
Konvoy kan sama yang lain.
Pak, kamu ke mobil dulu ya. Kamu.
Taruh aja, jangan diangkat.
Taruh di depan mobil.
Aku lupa pakai cincin tadi.
Aku duluan ya.
Jangan diangkat ya.
Mau nunjukin gitu ke orang-orang.
Cewek pertama yang gue post.
Setelah Catherine gitu kali ya.
Kamu gak bisa kayak gini terus.
Cemburu sih boleh.
Tapi jangan sampai ngerugiin diri kamu juga.
Mikirin hal-hal yang
Sebentar lagi ya.
Ini tamu.
Assalamualaikum, Tante Mayang.
Waalaikumsalam, Mbak Bella.
Mbak Bella lagi apa?
Makasih Tante, gak usah repot-repot.
Aku udah siapin sereal.
Kok buat sarapan, aman.
Loh, kok makan sereal aja?
Dia sini kita makan sama-sama.
Mbak Bella nanti diundang kan sama Bu Rosa juga?
Pastinya Mbak Bella diundang juga.
Mbak Bella itu kan bagian juga dari keluarga Alfahri.
Tante juga diundang kok.
Nanti kita bareng sama-sama ya.
Tante tunggu ya.
Iya Tante, waalaikumsalam.
Dari kemarin kepikiran terus.
Tapi kenapa aku yang harus tanggung jawab?
Aku sama sekali gak pernah nyentuh dia.
Waktu itu mama sempat bilang aku juga pulang.
Kan aku gak mabuk.
No?
Ah, Mama mau kasih tahu ke kamu.
Kalau mama dapet undangan dari Rosa.
Mama sebenarnya nggak enak ngomong sama kamu, Noh.
Karena pasti kamu jadi sedih.
Jadi Rosa kan beli villa baru.
Terus dia bikin gathering di sana.
kalau tante rosa beli
Wah.
Kalau Tante Rosa beli villa baru.
Artinya mereka akan ngadain syukuran.
Pasti ada Rena di situ.
No, mama tahu.
Pasti kamu ngeliat ini.
Sekarang keadaan kita sama mereka.
Ya enggak lah, Ma.
Kan rezeki orang udah diatur.
Setiap orang punya rezekinya beda-beda.
Ya aku pikirin cuman.
Akan ketemu Rena di situ.
Yaudah, aku anterin ya.
Yang diundang cuma mama deh.
Mama tahu kamu sangat ingin.
Pergi, no, karena kamu berharap.
Ketemu sama Rena kan?
Ini mama jadi bingung nih.
Ninggalin kamu di rumah begini.
Mama tahu kamu sangat.
Ingin ketemu sama Rena.
Bella mungkin. Aku buka ya.
Udah gak usah peluk-peluk, mama aja.
Silahkan duduk, Mbak.
Gak apa-apa kok, Tante.
Lemes gitu, Bel? Kenapa?
Kamu beneran gak kenapa-napa?
Enggak, biasa aja.
Kita sarapan bareng ya.
Tante duluan aja.
Ini tante udah. Ayo.
Nanti kita berangkatnya bareng-bareng.
Oh ya, nanti Felis juga ikut kita ya, Ma.
Barengan sama kita.
Apa-apa kan, Mbak Bella?
Ya tante, itu donatnya.
Udah di meja makan aja pagi-pagi.
Entah kapan belinya.
Dari Kiki semalam kan ketemu.
Terus katanya dia ngasih buat tante.
Sama buat Randy gitu.
Dan pas banget sih, Ma.
Kemarin-kemarin itu aku udah pengen banget.
Donat, tapi nggak sempet beli.
Eh, dikasih sama Kiki.
Kayak tau aja apa yang gue pengen.
Ini aku makan duluan gak apa-apa.
Biar apa, Di? Biar aku sadar ya.
Kenapa gak pernah?
Peka sih, Di.
Aku sambil ngerjain tugas dari kantor dulu ya.
Aku udah gak ngerjain lagi.
Aja.
Ini lagi banyak banget kerjaan aku, mah.
Semalam aja untung aja.
Aku di kantor, dia sampai lembur.
Bareng aku dan dia juga sampai ketiduran.
Saking sibuknya ya Ren.
Oke, nggak masalah kalau.
Kamu gak hargain rasa aku.
Bukan dengan cara seperti ini.
Dia terlalu nyakitin aku terus.
Cukup segitu ya.
Lihat anak-anak koper pada gede-gede banget ya. Makanya.
Mau ke mana sih?
Pasti heran kan?
Ini kelakuannya anaknya Mbak Andin.
Minta mainannya semuanya.
Dan sekarang masih ngecek lagi apa yang mau dibawa lagi.
Kalau kita lihat dong berdua.
Gitu. Ini lho, Mbak. Kita lho, Mbak, lho. Seuplik gini doang. Iya kan?
uplik ini doang
Gak usah dipikirin.
Mimpi itu cuma bangun tidur.
Ya. Ya Ki, gak usah dipikirin ya Ki.
Oke? Iya, Mbak. Gak usah dipikirin.
Jadi dibawa kan?
Aku dengar vilanya Bu Rosa yang baru ini.
Daerahnya dingin banget.
Udah, iya.
Apalagi yang mau dibawa bajunya? Udah semua?
Kayaknya udah semua sih.
Jaket juga udah dimasukin tadi kan.
Ini mana bisa aku pergi.
Sementara kamu, Sa.
Kasian kalau dia nggak ikut.
Ini papa sebenarnya mikirin apa sih?
Mikirin apa sih?
Kamu ngelamun terus. Enggak.
Kita harus cepat berangkat loh. Nanti.
Kan nggak tahu tempatnya di mana.
Jadi kita paling nggak harus.
Taruh aja, jangan diangkat ini, taruh di depan mobil.
Aku lupa pakai cincin tadi.
Ntar aku ambil cincin dulu deh.
Ya, aku duluan ya.
Jangan diangkat ya.
Koper siapa, Pak?
Bu Andin sama Pak Al.
Jadi satu dan ini koper Bu Rosa.
Kalau kopernya yang Kiki belum?
Kalau kopernya Ayang Beb Mirna.
Juga belum ada ya, Pak?
Koper Mirna, koper Kiki belum.
Sama koper anak-anak ntar belum masuk.
Enak banget Pak Rija mah. Iya nggak, Im?
Udah bisa jalan-jalan ke villa.
Barunya Bu Rosa.
Saya ke villa itu bukan liburan.
Saya ke villa itu kerja.
Jaga keamanan sama seperti kalian.
Ya itu sih tetap aja enak, Pak Riza.
Bisa kerja sambil jalan-jalan.
Menghirup udara segar, bersih dan sehat.
Putra jedok aja di gerbang.
Betul kata si Boim.
Udah kayak anak puyuh.
Kalau jagain itu.
Hati Mirna siapa yang jagain, Pak?
Ya pastinya udah dijagain dong.
Kalian apaan sih? Ya.
Belum paham, Im.
Ini yang disebut pura-pura dalam perahu.
Terbalik, kura-kura dalam perahu.
Pura-pura nggak tahu.
Kayaknya kudu kita perjelas ya, biar Pak Riza paham.
Jadi begini, Pak Rija.
Biar Pak Riza paham, saat ini hati Mirna itu kan.
Sedang terbelenggu oleh.
Asmara yang menggelora. Iya. Iya enggak?
Jadi jangan sampai.
Hati Mirna itu terluka.
Ya ibaratnya bahasa anak sekarang mah lagi.
Kalian jangan begitu sama Mirna.
Dia jadi gak enak hati nanti.
Kasian dia jadi malu.
Dicengin kayak begini.
Kalau kalian mau ledekin.
Cukup saya aja.
Cukup saya aja yang diledekin.
Gua kagak nyangka Pak Rija hatinya romantis juga.
Hati gue meleleh jadinya.
Nah, adeknya udah siap.
Nih, gimana? Udah ready semuanya? All good? Udah.
Tapi Rena masih milih mainannya yang mau dibawa.
Sekalian milih tas katanya.
Oh yaudah gak apa-apa.
Nanti saya boleh izin bawa mobil?
Kamu yakin masih ingat?
Kalau nggak dicoba kan nggak ada yang tahu.
Tapi pelan pelan ya nanti ya.
Kita nggak keburu-buru soalnya.
Kalau gitu aku di samping kamu ya.
Oh, pasti Rena seneng.
Kalau disuruh papanya.
Mana sih?
Masuk koper dia.
Andin, ke villa kamu gak ngundang Elsa?
papah kawajar kalo dia sendiri
papah kawajar kalo dia sendiri

Mau cek Rena dulu udah ready apa belum.
Ya, Pak Bos, Ki.
Gue sekalian bikinin susunya Askara. Iya.
Bantuin Rena ya.
Kami yakin bisa.
Aku harus izin dulu deh ke mama.

Karena yang punya acara kan bukan aku.
Kok belum ada jawaban dari Andin ya?